Sebuah truk pengangkut BBM milik Pertamina Minggu sore terbakar di ruas tol Jagorawi.
Kilometer 19 perbatasan Cimanggis dan Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Peristiwa ini sempat membuat kemacetan sepanjang 5 km, pemirsa.
Api berhasil dipadamkan setelah mengerahkan 4 unit pemadam kebakaran.
Ini adalah rekaman video amatir saat truk pengangkut BBM milik Pertamina.
Terbakar di ruas tol Jagorawi, kilometer 18 hingga 19 Minggu sore.
Selain api yang begitu cepat berkobar,
Sempat terdengar letupan yang membuat pengendara yang tengah melintas panik.
Arus kendaraan sempat terhenti total selama beberapa jam.
Lantaran pengguna jalan lainnya khawatir truk akan meledak.
Sebelumnya truk melaju dari arah Jakarta menuju Bogor.
Untuk menyuplai BBM di wilayah Kota Bogor.
Namun saat melintasi lokasi, percikan api menyambar dari kolong tangki.
Awak truk lalu memberhentikan kendaraan dan langsung menyelamatkan diri.
Kurang lebih kejadian pukul 17.00 waktu Indonesia Barat.
Di kilometer 18.600 jalur A arah Bogor.
Menurut pengakuan daripada awak kendaraan tersebut.
Mengalami konsleting yang sehingga mengakibatkan percikan api.
Api berhasil dipadamkan setelah 4 unit mobil pemadam kebakaran diterjunkan ke lokasi.
Sementara dari hasil olah tempat kejadian perkara unit PJR Tol Jagorawi.
Penyebab kebakaran diduga karena korsleting mesin truk.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.